Meskipun agak berat, tetapi tetap seru. Sampai-sampai kita bertiga ketagihan.
Dibikin gampang aja sih buat mencapai.
Dan terakhir arisan handphone.